Adalah kebangkitan.
Sri Asih kemenangan.
Sri Asih, keindahan.
Sri Asih perempuan.
Sri Asih adalah harapan.
Asih, jagoan Indonesia.
Sri Asih, Indonesia.
Sri Asih menjadi film kedua.
Sekaligus superhero perempuan pertama.
Yang muncul dalam jagat ini.
Muncul di tengah ramainya.
Isu keberagaman dan kesetaraan.
Antara perempuan dan laki-laki.
Sri Asih hadir dengan melibatkan
Banyak perempuan dan tentunya.
Dibuat oleh perempuan.
Kecoa yang harus dibasmi. Bagaimana kalau saya menolak?
Siapa perempuan ini sebenarnya?
Kamu adalah titisan Dewi Asih.
Dan saat ini saya berkesempatan untuk berbincang langsung.
Dengan sutradaranya yaitu Mbak Upi Yavianto.
Mbak Opi bisa diceritakan sedikit nggak setelah menyutradarai beraneka genre,
Dan ini superhero pertama Mbak Upi, bisa dikatakan begitu ya.
Bisa diceritakan, Mbak, kenapa akhirnya memilih untuk melakukan superhero ini?
Sebenarnya memang saya tipikal sutradara yang senang mencoba berbagai macam genre.
Kalau dilihat dari filmografi saya, memang genre saya bermacam ragam gitu kan.
Karena memang saya senang mencobanya.
Dan ketika ditawari untuk mengerjakan film superhero,
Itu saya excited banget karena saya belum pernah mengerjakannya.
Dan di Indonesia juga jarang sekali kan film superhero.
Jadi saya pikir kenapa enggak gitu. Dan ini tantangan baru.
Dan saya pikir pasti saya bisa bereksplorasi banyak di sini gitu.
Kalau nggak salah Mbak Opi sempat menolak juga dalam menerima tawaran menyutradarai film Sri Asih itu.
Awalnya tuh karena sebenarnya gini loh, karena Sri Asih kan tuh berdasarkan dari komik.
Saya itu bukan pembaca komik gitu dan saya pikir apakah saya mampu gitu kan.
Terus ternyata setelah itu, tapi saya mikir juga ini kan nggak kapan lagi saya dapat pengalaman untuk bikin film superhero.
Akhirnya saya pelajari dulu gitu, saya pelajari seperti apa sih komiknya Sri Asih.
Seperti apa sih film superhero? Apa sih yang orang harapkan dari film superhero gitu? Apa yang orang inginkan ketika menonton film superhero?
Karena superhero itu buat saya tuh genre yang cukup unik karena memiliki fandom.
Kayaknya genre film yang memiliki fandom itu kayaknya cuma superhero.
Jadi mereka punya spesifik penonton. Nah, untuk itu saya perlu pelajari gitu.
Dan akhirnya ya karena saya juga suka dengan tantangan itu, akhirnya saya menerima gitu.
Ada perbedaan dengan narasi di komiknya?
Tentunya ada perbedaan, cuma yang saya ambil adalah spiritnya, karena nggak mungkin plek ketiplek ngambil dari komik difilmkan.
Karena kalau di komik tuh penceritaannya tuh lebih luas.
Lagi. Dan mungkin yang perlu orang tahu bahwa sebenarnya komiknya Sri Asih yang pertama.
itu yang bikinan bapak r r a kwasasi itu tahun seribu sembilan ratus lima puluh empat
Jadi komiknya itu cuma ada sekitar 4 atau 5 komik.
Dan itu komik pertama Indonesia dan jagoannya adalah perempuan. Tahun 19.
Itu satu hal juga yang bikin saya jadi tertarik pengen menyutradarainya.
Mbak, ini kan film superhero pertamanya Mbak Upi. Apa perbedaan film superhero kita dengan superhero luar? Kalau menurut Mbak?
Kalau mungkin kalau film superhero Indonesia, kalau film superhero luar tuh kan lebih kayak futuristic gitu kan ya.
Terus mungkin ada alien dan segala macam gitu.
Tapi kalau future apa superhero Indonesia tuh akarnya lebih ke budaya kita, ke mitologi, ke apa namanya, kepercayaan, hal-hal semacam itu.
Jadi pendekatannya tuh lebih relate sama kita sebenarnya gitu.
Lalu kenapa memilih Pevita Pearce untuk jadi tokoh utama?
Sebenarnya Pevita Pearce itu, jadi ketika saya di-hire sebagai sutradara,
Bumi Langit itu kan sudah memang membuat universe ini sudah menentukan siapa-siapa pemainnya.
Jadi bukan saya yang menentukan, tapi memang dari produser sudah menentukan pemain-pemain di film-film Bumi Langit itu.
Mbak, berapa lama proses pengerjaan film ini?
Kalau proses pengerjaan filmnya antara, saya agak lupa ya, antara 68 hari atau 72 hari syuting.
Shooting days. Shooting days-nya, tapi dari proses reading, casting mungkin, atau perencanaan idenya buat film ini? Karena
Karena memang ada pandemi itu, jadi persiapan kita untuk film ini.
Akhirnya molor sampai 2 tahun.
Berarti 2 tahun yang lalu tuh idenya mau dibuat film Sri Asih ini ya?
Bukan, maksudnya 2 tahun itu dari kita persiapan, masuk pandemi, kita lanjut persiapan lagi.
Lalu kita memutuskan untuk syuting, masuk pandemi, akhirnya kita harus lockdown dulu.
Baru kita akhirnya memutuskan untuk syuting gitu. Jadi emang prosesnya tuh sangat-sangat panjang.
Kalau menurut Mbak Upi sendiri, apa yang paling berkesan selama proses pengerjaan film ini?
Karena kita syuting di saat-saat yang
Sangat-sangat sulit ya. Jadi ketika kita akhirnya memutuskan untuk syuting.
Jadi waktu itu kita sebenarnya pada saat itu sudah diperbolehkan untuk syuting setelah kita lockdown lama.
Dan kita akhirnya putuskan untuk syuting. Cuma waktu itu visi gue cuma gini.
Gue bilang bahwa memang kendalanya akan sangat besar sekali karena pandemi ini.
Harus ada protokol dan segala macam. Kita dari awal sudah merancang konsep Sri Asih itu misalnya besarnya segini, sebagai visi seperti ini.
Tapi ketika saya syuting, walaupun keadaannya pandemi, saya kepengen bahwa visi saya itu tidak berkurang.
Karena penonton ketika menonton Lanti, mereka kan nggak akan mikir, oh ini syutingnya saat pandemi nih, nggak apa-apa deh, mereka syuting kan saat pandemi, kita harus ngerti.
Gue nggak kepengen penonton merasakan itu gitu. Jadi penonton harus mendapatkan versi terbaiknya dari Sri Asih.
Jadi gue bilang either ini kita jalan atau kita tidak jalan sama sekali, karena saya nggak mau ngurangin visinya, visi yang udah kita bangun dari awal.
Jadi walaupun keadaan waktu itu pandemi, visi kita tetap besar. Gitu.
walaupun keadaan waktu itu pandemi visi kita tetap besar

Banyak banget. Mungkin ada 60-an lokasi kali ya.
Ada satu di Jogja, Merapi.
Kenapa masyarakat harus nonton film ini, Mbak?
Sebenarnya kenapa harus nonton?
Karena ini unik menurut saya, ini salah satu juga alasan kenapa saya mengambil film ini.
Indonesia kan dikenal sebagai negara yang sangat patriarki kan ya.
Tapi komik superhero pertama Indonesia itu adalah Sri Asih.
Dan hanya butuh 4 film, kali 4 film superhero.
And then kita punya satu film di mana jagoannya perempuan.
Gitu. Sementara di Amerika sendiri untuk Wonder Woman itu perlu waktu puluhan tahun untuk dia punya film sendiri.
Di Indonesia tidak.
Hanya butuh 4 film superhero.
And then kita lahir dengan Sri Asih.
Karakter Sri Asih yang diperankan oleh Pevita Pearce akan menyuguhkan adegan aksi heroik.
Yang membuat Pevita Pearce terlihat sangat gagah.
Namun tidak menghilangkan kesan anggun yang dimilikinya.
Perjuangan Pevita Pearce melakukan berbagai latihan fisik, bela diri, dan menjalani gaya hidup sehat.
Untuk mendalami karakter Sri Asih ini pun berbuah manis.
Baik, apa kabar Mbak?
Bisa dijelaskan nggak karakter Mbak Pevita dalam Sri Asih ini?
Jadi di sini aku berperan sebagai Alana.
Alana itu di film ini menceritakan Alana melawan kemarahan di dalam dirinya sehingga menemukan jati dirinya.
Apa yang kamu lakukan untuk mendalami karakter ini?
Karakter ini amat sangat menarik karena di sini aku bukan hanya memerankan Alana tetapi juga Sriasih.
Di mana itu dua karakter yang sebetulnya.
Ada perubahan pribadi yang cukup kontras dan itu ada kesulitannya tersendiri, tetapi selain kesulitan untuk membangun psikologis dari karakternya.
Juga menyesuaikan dengan kebutuhan karakter Alana di sini, mempersiapkan untuk aku mempersiapkan memerankan karakter Alana ini kurang lebih memakan waktu 1,5 tahun.
Iya, karena juga di sini.
Ada kebutuhan actionnya.
Malah bisa dibilang hampir semua filmnya itu full action.
Jadi dan aku punya nol basic action.
Jadi dari awal aku ketika ditawarkan karakter ini aku bilang aku butuh waktu ya untuk mempersiapkan dan beruntung sekali nggak di semua produksi dikasih waktu untuk mempersiapkan diri cukup panjang.
Dan di sini didampingi juga oleh Wise Team dan kurang lebih 1,5 tahun untuk mempersiapkan karakternya.
Tahun ya.
Ada kesamaan nggak sih antara karakter Pevita dengan Lana sendiri?
Nggak ada, nggak ada. Tetapi aku bisa bilang karakter Alana dan Sri Asih ini amat sangat menginspirasi dan juga life changing untuk aku.
Apakah ada peran pembantu seperti stuntman gitu selama proses?
Di scene kamu yang kamu ada adegan jatuh terus rolling gitu, itu gimana perasaannya selama latihan?
Karena waktunya yang disediakan juga cukup panjang, tetapi setiap hari aku ngelihat sebagai challenge.
Dan itu rasanya kayak main game, setiap hari naik level, naik level. Oke, coba apa lagi nih? Oh, roll depan, ini, itu gitu. Jadi itu seru.
Oke, bagaimana perasaannya memainkan peran superhero Indonesia, peran superhero?

Untuk memerankan karakter superhero perempuan pertama dari Jagat Sinema Bumi Langit pastinya sebuah kebanggaan.
Dan juga apalagi karakter Sri Asih ini film kedua dari Jagat Sinema Bumi Langit dan film pertama superhero perempuan.
Sedangkan mungkin di luar sana kalau kita tahu butuh waktu cukup panjang sampai mereka memilih superhero perempuan untuk diangkat sebagai satu film sendiri.
Dan di Indonesia ini film kedua.
Jagat Sinema Bumi Langit. So it is such an honor dan mudah-mudahan teman-teman yang menonton film ini mereka bisa merasa terhibur.
Oke, bisa dikasih tahu nggak alasan kita untuk nonton film Sri Asih ini apa?
Oke, alasan untuk menonton film Sri Asih karena ini superhero pertama dari jagat sinema Bumi Langit.
Kapan lagi kita ngelihat cewek-cewek.

Menurut aku di mana kayak kita tahu stereotype perempuan di Indonesia itu dibilang, oh, perempuan itu harus kurus, rambutnya lurus, oh, kulitnya putih.
Dan menurutku itu udah nggak relevan lagi, dan dengan ada karakter Sri Asih dan Alana itu juga makin nge-break stigma itu.
Dan mudah-mudahan karakter ini bisa menginspirasi banyak perempuan-perempuan di luar sana juga.
Diadaptasi dari komik Indonesia karya Raden Ahmad Kosasih yang rilis tahun 1954 ini.
Cerita Sri Asih akan menjadi pembuka bagi alur Bumi Langit Cinematic Universe.
Salah satunya dengan pengenalan jaga bumi.
Dalam film ini, kita diberikan penjelasan mengenai masa depan jagat sinema Bumi Langit.
Yang menjadikan setiap tokoh dalam film Sri Asih ini memiliki peran penting dan memungkinkan untuk memiliki sequelnya sendiri.
Film Sri Asih adalah film yang meletakkan fondasi cerita dari jagat sinema Bumi Langit.
Kalau Jagat Sinema Bumi Langit sudah dibuka dengan Gundala untuk memperkenalkan dunianya.
Sri Asih memperkenalkan lore-nya atau memperkenalkan asal cerita dari Jagat Sinema Bumi Langit.
Sri Asih akan membawa Jagat Sinema Bumi Langit ke sebuah penceritaan yang lebih luas lagi yang sudah jelas asalnya.
Dan akan membuka kesempatan lebih banyak lagi karakter untuk bisa mendapatkan.
Mendapatkan porsi cerita yang besar di Jagat Sinema Bumi Langit. Tentunya ini akan merefleksikan kekayaan budaya kita dalam hal penceritaan, khususnya comic book.
Apa hubungannya ini semua dengan saya?
Selain memiliki cerita yang sangat Indonesia, pengerjaan editing, pengambilan gambar, hingga para pemain dan kru merupakan anak bangsa.
Sehingga film ini adalah karya anak bangsa yang sudah sepatutnya diapresiasi oleh kita semua. Kedatanganmu sudah ditunggu.
Film Sri Asih sudah tayang di bioskop.
Sejak 17 November 2022. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.